Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas menegaskan dana haji tidak digunakan pemerintah untuk keperluan lain seperti membangun ibu kota negara Nusantara.
Hal ini disampaikan Yaqut usai rapat terbatas persiapan pelaksanaan ibadah haji tahun 2022 bersama Presiden Joko Widodo. Persiapan penyelenggaraan ibadah haji yang disyaratkan seperti harus minimal sudah pemerintah.
Dirinya menegaskan bahwa informasi tersebut adalah hoax.
Sebelumnya beredar informasi di media sosial bahwa Menteri Agama meminta masyarakat mengikhlaskan dana haji yang dipakai untuk membangun IKN Nusantara.
Sedangkan untuk ibadah haji tahun ini, Yaqut Cholil Qoumas menjelaskan bahwa pemerintah siap memberangkatkan jemaah dalam skema pelayanan terbaik.
Tidak benar kalau ada hoax yang mengatakan bahwa dana haji digunakan pemerintah untuk keperluan ini dan itu, termasuk keperluan untuk membangun IKN.
Itu sama sekali tidak benar.
Yang ada justru melalui BPKH pemerintah mensubsidi jamaah haji agar biaya besar yang harus dikeluarkan oleh jamaah.
Agar bisa ke
Suci bisa lebih ringan bagi jamaah.
Itu saya kira.